Menjadi daratan terluas ketiga di dunia.
Sebagai paru-paru bumi.
Perannya bak nyawa bagi keberlangsungan hidup manusia.
Bahkan menjadi rumah bagi satwa satwa langka.
Borneo menawarkan pengalaman jelajah bak di Nirwana.
Eksplorasi kepingan surga kami jelajahi di

Lebih dari 740 ribu meter persegi luas Pulau Kalimantan.
Sebagian besar anugerah tanah yang biasa disebut Borneo ini.
Menjadi bagian diri Indonesia.
Subur tanahnya menjadi lahan bagi jutaan flora.
Tumbuhan kakao salah satunya.
Kakao menjadi hasil bumi di salah satu wilayah di Kecamatan Kelai, Berau, Kalimantan Timur.
Yaitu Desa Merasa.
Sesuai asal usulnya, desa ini dulunya bernama Lemsia.
Seiring waktu, nama itu pun berubah menjadi Merasa.
Singkatan yang merujuk pada menuju rakyat sejahtera.
Kesejahteraan mereka dapat dari alam, termasuk dengan wisatanya.
Ya, kakao bukan hanya hasil bumi yang diperjualbelikan.
Tapi juga dimanfaatkan dari sisi wisatanya.
Saya pun mengeksplorasi industri kakao di Merasa.
Pengunjung memang dapat melihat langsung bagaimana cerita di balik coklat merasa.
Yang menoreh prestasi di kancah internasional.
Pengolahan dimulai dari mengambil buah yang sudah berwarna kekuningan.
Agar pohon dapat kembali memproduksi buah di tangkai yang sama.
Ada cara memetikan yang harus diperhatikan.
Diangkat ya baru masukkan gunting.
Jadi gini. Tinggalkan sedikit. Tinggalkan sedikit di sana. Ya.
Oh, jadi cara guntingnya pun ada caranya. Kita tinggalin sedikit di sini.
Supaya dia bisa tumbuh lagi.
Ini akan mengeluarkan kembang lagi supaya jadi buah lagi.
Buah harus dibuka terlebih dahulu dengan cara memecah kulitnya yang tebal.
Kurang lebih 2 cm dengan sebilah kayu.
Pulp atau daging buah kakao berwarna putih menyelimuti biji kakao.
Pulp nantinya akan membantu fermentasi biji kakao.
Sebelum dijadikan bahan baku coklat.
Tapi nanti untuk menjadi sebuah coklat harus difermentasi dulu.
Ke tempat fermentasi.
Rasanya manis kayak buah manggis. Yes.
Saat ini Kampung Merasa telah menanam kakao di lahan seluas 2 hektare.
Dan akan ditambah 2 hektare lagi ke depannya.
Namun terdapat pemandangan sedikit berbeda jika dilihat dari atas.
Yaitu terdapat beberapa pohon sawit.
Lahan di Merasa memang sempat direncanakan untuk ditanami sawit.
Namun warga kampung merasa akhirnya tetap memperjuangkan lahannya.
Untuk memilih kakao sebagai hasil bumi.
Karena kalau dibilang ancaman, memang ancaman sawit ini.
Karena ketika kita berkebun sawit, memang betul.
Ini kebun industri kalau untuk sawit.
Cuma untuk mengelola kedua kali, apalagi kalau kita mau mengganti komoditi.
Mungkin itu kurang dapat.
Kalau kita mau ganti komoditi, misalkan kita gantikan dengan kakao, kopi, apa segala itu.
Kalau kebun sawit yang dikelola, kan pohon sawit ini keras.
Kayak apa itu lama jabuknya, Mbak. Nah.
Sementara kalau kita kembangkan kakao, kita mau ganti dengan komoditi yang lain.
Kita ya tinggal tebang, bakar, selesai.
Kita gantikan, makanya kita tetap bertahan di kakao.
Itu sudah kita sosialisasi ke pemerintah daerah.
Mudah-mudahan itu nanti kita ditanggapi, cepat direspon.
Dan kita dibangkitkan lagi dengan petani kakao.
Kakao merasa memang memiliki rasa khas.
Hal ini dikarenakan proses fermentasinya.
Biji coklat disimpan dalam sebuah kotak sampai 5 hari.
Dengan pengontrolan suhu dan pengadukan agar proses fermentasi merata.
Setelah selesai, biji coklat akan dijemur hingga kering dalam waktu 5 sampai 6 hari.
Biji kakao ini disortir untuk dipilih agar kualitas terbaiklah yang akan diproduksi.
Oke, jadi cara makan kakao yang sudah dijemur ini dikupas dulu.
Sedikit pahit, kayaknya banyak coklat yang lebih pahit, tapi ini tidak terlalu pahit.
Tidak terlalu pahit, ada asam-asamnya aftertaste-nya.
Indonesia memang menjadi penghasil kakao terbesar ketiga di dunia.
Beberapa wilayah Indonesia menjadi lahan subur industri kakao.
Keunikan rasa coklatnya berbeda beda di setiap daerah, termasuk di Merasa.
Salah satu brand coklat pun memilih coklat kampung merasa sebagai variannya.
Nah, ini serunya Indonesia, karena Indonesia itu adalah negara yang memiliki single origin atau daerah asal coklat terkaya, terberagam di dunia.
Tidak ada satu negara pun di dunia ini yang punya keberagaman daerah asal coklat seperti
Indonesia. Nah, itu satu yang kita mesti sadari dan kita harus syukuri.
Jadi bukan hanya beda daerah saja, tapi rasanya pun juga sangat berbeda.
Coklat Kampung Merasa pun meraih prestasi.
Karena masuk dalam lima besar Kakao Excellent Award di Paris Salon du Chocolat di Prancis.
Jadi mulai dari Aceh dulu nih ya.
Dari Aceh, Aceh itu memang nati yang paling menonjol.

Kemudian Jawa, Jawa itu dia ada rasa semacam kismisnya.
Kemudian ke Bali, fruity sama floral.
Ransiki itu rasanya creamy tapi padahal nggak ada susunya sama sekali.
Atau rasanya gurih umami.
Nah, kemudian Flores itu rasanya aftertaste-nya seperti kopi.
Ini kalau makannya dari coklat Flores rasanya seperti kopi.
Nah, Merasa itu rasanya ada rasa asam madu dan juga ada asam sitrus yang sangat kuat di coklat Merasa. Tak hanya wisata perkebunan, wisata budaya asli masyarakat Dayaknya juga disuguhkan. Mengenal suku Dayak dalam suguhan tarian pun menjadi salah satu wisata budaya yang dinikmati di Merasa.
Rasa. Alunan musik dan tarian sederhana menghipnotis mata.
Desa Merasa menyajikan instrumen yang menjadi musik pengiring jelajahnya.
Balutan alam dan segala isinya dalam pengalaman wisata.
Di atas cuma di agak rendah di bawah lah sedikit.
Menuju Ra rakyat, Sa sejahtera.
Matahari pagi Desa Merasa memanggil jiwa petualangan saya untuk.
Melihat sisi lain kepingan surganya. Menyusuri sungai dengan pemandangan indah menghias mata.
Jadi salah satu destinasi wisata konservasi hewan di Merasa.
Untuk melihatnya, wisatawan harus berkendara dengan ketinting selama 15 menit.
Dan harus tetap berada di kapal melihat eksotisnya dari jauh.

Itu gerak-gerak.
di atas cuman ada jalan yang menarik

dari dunia dari tempat ini dari seluruh dunia
Hercules.
Orang utan berusia.
15 tahun.
Menunjukkan kegagahannya. Mulut.
Tengkuknya terlihat terangkat, menandakan ia terusik dan marah.
Inilah juga alasannya penting menjaga jarak dengan satwa langka ini.
Baik untuk melindungi dan menjaga kenyamanan orang utan pun keamanan wisatawan.
Pulau orangutan ini adalah tempat di mana mereka mempraktekkan apa yang sudah dipelajari.
Untuk siap kembali ke habitat asal sesungguhnya.
Orang utan harus mampu membuat sarang sendiri, mencari makan, dan mengenali bahaya.
Walau di sini orang utan dilatih hidup liar.
Namun memberi makan orang utan sayur dan buah tetap dilakukan setiap pagi dan sore hari.
Sedangkan untuk makan daun dan serangga, mereka harus mencari sendiri.
Kini terdapat dua orang utan di pulau ini.
Orang utan jantan lainnya bernama Antak.
Hercules ini udah 3 tahun di sini.
Kalau Antak ini baru 2 bulan, kalau Hercules jadi lebih berani untuk muncul.
Kalau Antak di sini melihat orang banyak dia agak takut.
Dan memang kalau dalam proses feeding ini kita nggak boleh sama sekali ngasih makanan.
Harus ranger yang kasih.
Karena balik lagi, ini sebagai tahapan kedua dari konservasi orangutan.
Jadi bukan tempat wisata orang.
Bisa ngasih makan sembarangan, hanya ranger saja yang benar-benar boleh kasih makan.
Keren banget lihat mereka makan.
Walau disediakan, hasrat bertahan hidup dan mencari makan mereka terlatih.
Konservasi orang utan sangat penting untuk memastikan mereka siap hidup di alam liar.
Mengingat populasi satwa ber-DNA mirip manusia ini semakin sedikit jumlahnya.
Orang utan memegang peranan sangat penting dalam menjaga ekosistem paru-paru bumi.
Membantu menyebarkan biji dari buah yang ia makan dan membuka jalannya sinar matahari masuk ke dalam hutan.
Setiap harinya, orang utan di pulau ini dipantau oleh tim The Center for Orangutan Protection atau COP.
Untuk didata perkembangannya dan mengetahui kapan siap dilepas liarkan.
Nonton dari penilaian kita di sini kan.
Kayak apa, kalau emang sudah bisa kayak buat sarang gitu kan.
Kita bisa percaya lah mereka itu bisa hidup di hutan gitu, baru bisa dilepasliarkan lagi.
Hercules itu susah karena apa? Itu belum bisa buat sarang.
Dia tuh kalau tidur tuh sering tidur di dahan-dahan kayu, misalnya tidak pernah buat sarang.
Makanya susah untuk dilepas liarkan.
Tak hanya di daratan, satwa langka lainnya pun ada di perairan Pulau Borneo.
Menciptakan perasaan jelajah yang berbeda namun seceria menyambut matahari senja.
Saya pun berpindah ke dermaga Tanjung Batu untuk mengeksplorasi salah satu kawasan kepulauan yang menjadi impian wisatawan.
Untuk sampai di sana, mengarungi ombak selama 30 menit saya tempuh bersama tur ekowisata Sebumi.
Yeay,
Kita sampai juga di Derawan.
Langsung pemandangannya laut.
Kepulauan Derawan menjadi salah satu surga wisata bahari Indonesia.
Menjadi rumah bagi satwa.
Dan spesies langka dunia.
Tak heran karena memang keindahan lautnya saja bisa terlihat dari permukaan.
Terdapat 4 pulau dalam Kepulauan Derawan yang menjadi primadona wisatawan.
Yaitu Pulau Derawan, Sangalaki, Kakaban, dan Maratua.
Senja di Derawan bukan menjadi penutup perjalanan saya.
Tapi awal jelajah taman bawah laut di Pulau-Pulau Derawan esok hari.

Perjalanan laut kembali kami tempuh dengan melewati gelombang untuk sampai di tempat pertama, Pulau Sangalaki.
Setiap hari di waktu malam, penyu-penyu singgah di pulau ini untuk bertelur di bawah pasir.
Taman Wisata Alam Pulau Sangalaki menjadi tempat konservasi hewan penyu atau kura-kura laut.
Yang sudah ada sejak ratusan tahun lalu di zaman dinosaurus.
taman wisata alam pulau sangalaki menjadi tempat konservasi hewan penyu atau kura kura laut
Satu penyu biasa akan bertelur puluhan hingga ratusan tukik.
Kami pun mendapati tempat menyimpan telur yang sudah menetas.
Tukik-tukik keluar dari telurnya dan menggali ke permukaan keluar dari pasir.
Namun mereka tidak akan langsung ke pantai.
Mereka akan disimpan di dalam kolam untuk didata dan dilindungi dalam waktu 1 sampai 2
hal ini dilakukan dengan keberanian
Dilakukan guna meminimalisir mereka menjadi buruan.
Baik oleh hewan darat, udara, bahkan yang di laut.
Konservasi penyu penting dilakukan, mengingat dua jenis penyu di sini dilindungi.
Yakni penyu sisik yang masuk dalam kategori sangat terancam punah.
Dan penyu hijau yang masuk kategori terancam punah.
Walau begitu, berdasarkan riset dari 1.000 tukik yang nantinya dilepas.
Hanya ada satu penyu yang berhasil hidup hingga usia dewasa dan bertelur kembali.

dan memang kalau penyu itu di usia dua puluh lima tahun dia baru bisa bertelur
Jadi ketika bertelur ya nanti 25 tahun dia akan ke tempat ini lagi.
jadi sampai ketemu lagi dua puluh lima tahun
25 tahun. Ini cepet banget yang itu. Anaknya.

Tempat selanjutnya adalah rumah bagi ubur-ubur langka.
Yang hanya ada dua di dunia.
Di Mikronesia, kawasan Tenggara Laut Pasifik, dan di Indonesia.
Yaitu di Danau Kakaban.
Hah?
Snorkeling bersama ubur-ubur di.
danau seluas tiga ratus sembilan puluh hektare
90 hektare dengan kedalaman maksimal 11 meter.
Jadi salah satu bucket list yang tercapai.
Menurut penelitian, Danau Kakaban terbentuk karena adanya atol atau pembentukan terumbu karang berbentuk cincin sejak jutaan tahun lalu dan membentuk laguna.
Di laguna inilah ubur-ubur tertahan dan beradaptasi dengan air asin yang bercampur dengan air hujan.
Hal inilah juga yang menyebabkan ubur-ubur beradaptasi.
Danau Kakaban memiliki 4 jenis ubur-ubur, yaitu ubur-ubur bulan, ubur-ubur totol, ubur-ubur kotak, dan ubur-ubur terbalik.
Masih menyentuh ubur-ubur secara langsung, ini keren banget. Kalau yang kuning itu dia agak sedikit licin, seperti jelly ya. Kalau yang putih.
Bening itu dia tidak terlalu licin, tapi dia sangat sangat sangat lembut.
Jadi kita memang hanya boleh menyentuh, tidak boleh memencet karena mereka mudah sekali hancur.
Pengunjung juga dilarang untuk mengangkat ubur-ubur ke atas permukaan.
Walau dikatakan tidak menyengat.
Namun di bagian kulit sensitif.
Positif, sengatan ubur-ubur masih terasa.
Jadi di sini tuh sama sekali ubur-uburnya nggak menyengat.
Walaupun ada berbagai jenis, tapi gak boleh sampai kena bibir.
Tadi nggak sengaja karena bibir saya jadi kayak kesetrum dikit.
Katanya sih nanti agak gatel, tapi nggak apa-apa.
Ayo kita film lagi.
Menikmati tentramnya air payau Danau Kakaban sudah.
Waktunya beralih melihat keindahan taman bawah lautnya.
Nah, sekarang waktunya diving di Maratua. Tapi
kami sudah menikmati keindahan taman bawah lautnya
1 sampai dengan 15 meter, yaitu.
Diving.
Di kedalaman hingga 20 meter dimulai.
untuk yang belum punya lisensi bukan berarti tidak boleh diving ya

Ikan Napoleon juga tertangkap kamera.
Ikan yang dilindungi ini merupakan salah satu jenis ikan karang terbesar di dunia.
Karena dapat berukuran raksasa hingga mencapai 2 meter.
Namun ikan yang kami temui ini masih berukuran 50 cm.
Eksplorasi diving pun selesai dan ditutup dengan pemandangan penyu sisik yang sedang menari di laut.
Mungkin sekitar 50 menit.
Di kedalamannya maksimal 18 meter.
Tadi udah lihat apa aja, sensasinya gimana deh?
Kalau sensasinya diving seru banget sih.
Karena pribadi juga suka lihat macam-macam.
Ada turtle, terus ada coral-coral.
Wah, sensasinya yang paling berkesan ya.
Itu sih kalau mungkin kalau bagi para scuba diver, visibility-nya bagus banget.
Habis itu spesies biota lautnya cukup diverse yang bisa dilihat dan dieksplor.
Sama guide-nya juga cukup apa tuh menjelaskan, menemani dan cukup awareness.
Aware bahwa oke, di sini ada.
Ini di sini ada ikan apa ini?
Tak cukup mengeksplorasi taman bawah laut, kami melanjutkan pencarian hiu paus keesokan hari.
Sebelum fajar kami berangkat.
Tuh ada.
Menempuh waktu 2 jam untuk sampai di rumah sementara para nelayan di laut.
Beruntung, hiu paus.
Sejumlah bagan di sini sering.

Sarapan favorit hiu.
Dari dalam air, hiu paus sepanjang 5 meter menyapa.
Gagahnya ikan besar ini berlatar birunya langit.
Begitu menggoda saya untuk ikut berenang bersama.
Walau besar, ikan paus tidak berbahaya.
Dan justru bersahabat dengan manusia.
Makanannya adalah ikan ikan kecil, plankton, hingga vertebrata kecil.
Walau begitu, pengunjung dilarang untuk menyentuh hiu paus.
Karena hewan ini merupakan hewan yang dilindungi.
Hewan bernama latin Rhincodon typus ini sebagai binatang yang berstatus terancam punah.
Mengenal hewan hiu paus sambil berenang bersama di kedalaman.
Membuat saya semakin takjub dan menghargai.

dan mencari makhluk tuhan ini
Eksplorasi kepingan surga Borneo pun diakhiri dengan suara selamat tinggal dari hiu paus di dalam air.
Keindahan alam, budaya yang terpelihara.
Hingga beragam satwa yang ada.
Membuat saya sadar betapa besarnya karunia yang maha kuasa.
Membuat mengerti apa arti sebenarnya Borneo sebagai paru-paru.
Dan memahami mengapa harus menjaga warisan turun temurun dari masa ke masa.
Yang lahir dan tersimpan di Indonesia.